Ada kunci pintunya.
Terus apa haus banget pengen.
Ya udah Ustadz, kalau emang Ustadz pengen minum, mendingan Ustadz ke dapur aja.
Sun, Sun, kita ngumpet di mana lagi nih, Sun?
Haiya, lu orang aja nggak tahu, apalagi oe.
Izin buat nangkep kalian berdua.
Oh ya boleh, Ustaz.
Masa sih?
Ya, Haikal Asun.
Hei, jangan kabur.
Astagfirullahaladzim ini ya Allah.
Ya, pakai tawarin segala.
Udah kenyang pakai ditawarin lagi.
Ini kenapa ini?
Positi, ngapain tidur di sini?
Ini kenapa ini?
Jangan, bukan muhrim.
Saya satu-satu caranya.
Setahu saya kita harus kasih bau bawang ke dia.
Ini aja deh.
Kebetulan 6 bulan gak dicuci.
Kasih ke mulutnya.
Udah disuntik.
Jadi nggak suntik lagi deh.
Kamu ngapain ada di sini?
Eh, kamu udah disuntik belum?
Udah, Ustadz, udah disuntik kok.
Nih, tuh buktinya, Ustadz.
Kok Ustadz tadi nggak lihat kamu ya ada di aula?
Ini cuma akal-akalan bocah aja.
Setahu saya nih.
Zaman dahulu kala.
Waktu saya masih imut.
Kulit saya masih bening.
Muka saya masih baby banget begitu.
Yang namanya disuntik.
Kalau nggak di sini, di sini.
Kalau di sini mah bukan disuntik, Ustadz.
Ustadz boleh lihat nggak bekas suntikannya?
Ini Ustadz udah tuh.
Bukan di situ Sobri, tapi di sini.
Bisa lihat ya.
Waduh, waduh, waduh.
Lari aja lagi.
Kalian berdua dengerin ya.
Larinya udah ya.
Seandainya usia Ustadz Musa masih seusia kalian.
Mau lari sampai Papua, sampai Pangandaran, Ustadz ladenin.
Tapi kan umur Ustadz udah gak seumur kalian lagi.
Pasti nggak akan rugi.
Kan tujuannya baik buat kalian juga.
Kita istirahat sejenak dulu, Ustaz.
ya udah deh
Ya udah sama deh.
Nggak mau dikejar terus, Pak Ustadz.
Udah gitu Oe juga capek, Ustadz.
Ustadz juga bingung.
Ya kalau nggak mau disuntik.
Terus kalian maunya apa?
Tapi nggak dikejar Ustadz Musa.
Kalian lari, pasti Ustadz kejar.
Sebab itu tugas Ustadz Musa yang mulia dasar.
Itu kan ustadz polisi pesantren di sini.
Ya udah, lari aja lagi.
Ya. Udah, hitung deh.
Kalau kita.
Pasti kita bakal aman.
Soalnya nggak bakal ada yang masuk.
Princess Lia, semua will be okay.
Aku udah kunci pintunya.
Itu kayak suara Amaludin, Pak De. Iya. Iya, itu maksudnya. Itu kayak di dalam.
Ada Amalia. Udah diomongin sama dia. Ya udah, cepat cek dulu.
Ya Allah, Neng. Ya Allah, Neng, tenang, Neng. Sabar, sabar. Pade. Ini Pade. Gimana kalau saya nabrak pintu aja? Ya.
Pacar saya ini kan badannya keker kayak pohon kelapa. Bu, ayo depan Bu, ya Allah tolong Bu.
Jangan, Siti, mendobrak itu berat. Mister tidak akan sanggup. Biar aku saja. Yaudah, yaudah, yaudah. Udah, cepat.
Cepat, cepat, cepat. Capek. Aduh, bisul aku kayaknya sakit banget. Haiya, kita orang mau kabur ke mana lagi?
Bentar, Sun. Pikir-pikir dulu gimana ya? Mending panjat pagar aja yuk. Sun, gimana sih, Sun? Logikanya di pagar.
Pasrikiti, kalau misalkan aduh, kita manjat begini terus, ah, gimana kalau kita ngumpet di
Aduh, cepet banget sih mereka larinya. Jangan-jangan ada keturunan kancil lagi. Allah.
Akbar. Ustaz, Ustaz, gimana Asun sama Haikal udah ketemu? Belum, Ustazah, ini saya dari tadi kejar-kejar.
Ketemu-ketemu. Cepet banget larinya sampai kewalahan.
Gimana ya? Ustadz kasihan banget sih sampai kecapean gitu. Oh. Saya tuh capek banget kejar-kejar mereka. Bahkan
Saking capeknya nih, tenggorokan tuh sampai kering gitu. Terus apa, haus banget pengen minum. Oh, ya udah Ustadz.
Kalau emang Ustadz pengen minum, mendingan Ustadz ke dapur aja. Terus Ustadz istirahat deh, biar nanti.
Haikal sama Asun saya yang cari ya, Ustadz. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kirain mau diambilin minum, taunya disuruh ke dapur. Aku kecewa.
Di mana ini? Aduh. Di sini bisa kali.
Nah, ini baru muat.